Inilah berbagai gambar sketsa wajah serta kartun.
Gadis penyandang disabilitas asal desa Penusupan,
Kecamatan Pejawaran, Banjarnegara.
Sekilas gambar sketsa wajah di atas kertas putih ini terlihat seperti sebuah foto.
Bahkan hasil karya goresan pensilnya ini nyaris menyerupai bentuk aslinya.
Tidak hanya itu, gambar anime hasil karyanya juga tak kalah menariknya.
Di sudut ruangan di rumahnya yang sederhana inilah Rahma menghabiskan waktunya dengan menggambar.
Mulai dari sketsa wajah artis, tokoh terkenal, hingga anime.
Menggambar selalu menjadi hal yang menyenangkan bagi gadis berusia 18 tahun ini.
Sejak usia 4 tahun, anak pasangan Slamet Riyadi dan Sulasi ini jatuh sakit hingga membuat kedua kakinya lumpuh.
Sehingga semua aktivitasnya dilakukan di dalam rumah.
Namun kondisi ini tak lantas membuat Rahma patah semangat.
Dirinya tak ingin larut.
Dalam meratapi penyakit yang dideritanya.
Bahkan waktu luang di rumahnya dimanfaatkan untuk mengasah hobinya, yakni menggambar.
Rahma mengasah kemampuan menggambarnya dengan belajar dari internet.
Kini karyanya mulai digemari orang banyak.
Apalagi setelah hasil goresan pensilnya ini diunggah di media sosial.
Untuk membuat satu sketsa wajah atau anime, Rahma membutuhkan waktu 3 hingga.
Empat hari. Emang dari kecil udah suka sama kertas sama pensil.
Terus karena saya sakit 4 tahun ini, jadi banyak waktu di rumah.
Saya biasanya menggambar anime, tapi karena penasaran sesuatu yang baru gitu, jadi saya coba-coba buat sketsa wajah. Jadi.
Rahma kecil sebenarnya tumbuh seperti umumnya anak-anak lainnya.
Saat kelas 3 SMP, Rahma mengalami panas tinggi dan kemudian membuat kakinya lumpuh.
Meski sudah berobat, namun hingga saat ini belum pulih seperti sebelumnya.
Dulu waktu pertama kali sakit, dia pagi-pagi berkeringat.
Terus saya bawa ke rumah sakit.
Sampai 3-4 tahun yang lalu, sampai sekarang masih belum ketemu obatnya juga.
Usai karyanya viral di media sosial, Rahma pun mulai kebanjiran pesanan untuk menggambar dari berbagai daerah.
Untuk satu lukisan hasil karyanya dibanderol Rp150.000. Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.